Karena insya Allah minggu depan Partai Persatuan Bangunan akan menggelar Rapimnas.
Dalam minggu ini ya, minggu ini akan menggelar Rapimnas, dan di dalam Rapimnas itu
Di samping juga akan membahas berbagai kesiapan dalam rangka menghadapi pemilu yang sudah dimulai dengan tahapan-tahapannya.
Tetapi juga akan membahas dengan bergabungnya Pak Sandi menjadi keluarga besar P3.
Tiga, ini harus kita kasih tugas yang berat.
Karena Pak, ini di antara wajah-wajah.
Yang di sini ini sudah memikul beban berat semua.
Nah, nanti Pak Sandi dari rapat pimpinan nasional yang akan kita gelar.
Kalau nggak salah hari Jumat malam Sabtu.
Pak Sandi nanti dimohon hadir ya untuk menerima tugas baru yang lebih berat lagi.
Ketimbang mungkin yang diemban oleh ya rekan-rekan yang
Ada di sini.